Pemerintah pun juga berupaya membuat program, salah satunya adalah program penanggulangan kemiskinan yang cukup besar di angka 500 triliun rupiah.
Seperti apa sih peran pemerintah dalam menanggulangi kemiskinan yang ekstrim di Indonesia?
Penanggulangan kemiskinan ekstrim di desa membutuhkan upaya dari semua pihak secara bersama-sama dan berkelanjutan.
Untuk itu, diperlukan keterpaduan data, indikator, implementasi, monitoring, dan evaluasi.
Agar masyarakat miskin ekstrim mampu mandiri dan tidak jatuh kembali ke dalam pusaran kemiskinan.
Aku mau nanya deh ke kamu. Apa harapan kamu buat Indonesia di tahun 2030?
Nah, yang paling penting itu biar
Kita menjadi negara maju. Terus nih, menurut kamu, penanganan kemiskinan itu dimulai dari mana?
Nah, kalau soal itu ya semuanya harus ikut turun tangan soal itu semuanya.
Dan dimulai dari tulang perekonomian Indonesia, yaitu desa.
Makanya Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi itu menginisiasi adanya pelokalan.
nah hadirnya sdgs ke level desa itu menyebabkan kembali ke negara indonesia
nah hadirnya sdgs ke level desa itu menyebabkan kembali ke negara indonesia
nah hadirnya sdgs ke level desa itu menyebabkan kembali ke negara indonesia
Itu menjadi acuan tujuan pembangunan berkelanjutan di desa loh.
Dan harapan kamu tentang penanganan kemiskinan di desa itu dirangkum di poin utama di SDGs desa loh.
Itu emang poin pertama SDGs loh.
Nah, jadi tujuannya itu adalah mengurangi kemiskinan Indonesia.
Karena latar belakangnya oleh pariwisata dan lain-lainnya gitu.
Tapi banyak juga desa yang berhasil menerapkan praktik penanggulangan kemiskinan ekstrim di desa loh.
Wah, ternyata sudah banyak desa yang melaksanakan praktik penanggulangan kemiskinan ekstrim di desa ya.
Permasalahan kemiskinan sangat kompleks loh.
Ya, seharusnya untuk melakukan program penanggulangan ini harus ada kerjasama antara berbagai pihak.
Nah, yang paling penting itu adalah tepat sasaran.
Perlu diperhatikan juga nih arahan-arahan terkait penanggulangan kemiskinan yang ekstrim ini.
Supaya lebih cepat terlaksananya.
Eh, Ki, sekarang kita lagi di Kabupaten Bandung nih.
Gimana kalau kita sekarang langsung aja datang ke desa-desa, kita cari tahu siapa saja yang udah melakukan praktik penanggulangan kemiskinan ekstrim.
Kabupaten Bandung merupakan salah satu kabupaten di Jawa Barat.
Yang terletak di cekungan Bandung dengan ciri khas dataran tinggi luas di bagian tengah yang dikelilingi pegunungan di sebelah barat, selatan, utara, dan timurnya.
Sebagian besar luas lahan di Kabupaten Bandung digunakan sebagai kawasan budidaya pertanian.
Sektor perkebunan, peternakan, perikanan, industri, dan pariwisata menjadi potensi unggulan yang dikembangkan di Kabupaten Bandung.
Terkait dengan upaya desa bahu-membahu dengan pemerintah melaksanakan kegiatan untuk penanggulangan kemiskinan ekstrim.
Desa tentu mengawali dari pendataan, verifikasi, validasi, dan untuk memastikan berapa sebenarnya sasaran kemiskinan ekstrim yang ada di desa.

Jadi kedaulatan.
Data desa.
Yang diperoleh dari pendataan survei.
Didatangi langsung oleh petugas pendata di desa.
Sehingga desa tinggal mengolah.
Kita punya sumber-sumber informasi yang akurat.
Sebagai alat program pengambilan keputusan di desa.
Nah, untuk programnya sendiri kan udah berjalan ya Pak? Ya.
Untuk ke depannya ini akan berlanjut atau seperti apa, Pak?
Pertama kan kita melaksanakan pendataan melalui SDGs ya.
SDGs dilaksanakan secara bertahap dan setiap saat bisa update.
Kemudian tentu sustainable-nya harus kita pertahankan.
Karena untuk berkomitmen dalam rangka penanggulangan kemiskinan.
Nah, untuk sampai sekarang datanya udah masuk berapa, Pak?
Kita ada di kisaran di 5.700 ya.
Sekarang by proses kita hampir menyelesaikan setengahnya.
Kita sudah mulai melaksanakan langkah-langkah intervensi.
Jadi kita di kisaran di 3.000.
Ribuan yang kita sudah selesaikan.
Mungkin di target di Desember ini kita bisa tuntaskan di
Kita berikan program bersifat bantuan.
Melalui BLT Dana Desa.
Kemudian memfokuskan program-program bantuan sektoral.
Terhadap masyarakat miskin.
Di desa juga diprogramkan program-program pelatihan.
Baik itu pelatihan untuk pengelolaan.
Kami berkomitmen untuk menjadi bagian dalam penanggulangan kemiskinan ekstrim ini.
Nah, jadi pemerintah di sana itu mengajak warganya untuk melek soal teknologi loh.
Supaya nanti warga di sana itu bisa lebih baik untuk melakukan programnya dan tepat sasaran.
Tepat sasaran itu menjadi kata kunci ya.
Nah, kalau sudah diketahui nih siapa
Siapa saja yang berhak menerima bantuan?
Dan bantuan seperti apa sih yang paling mereka butuhkan?
Kan jadi lebih mudah mencanangkan program penanggulangannya.
Tapi Ki, ada lagi nih satu desa yang sangat menarik kita datang ke sana.
Kita lihat nih program mereka untuk menghentikan kemiskinan ekstrim di sana.
Ke desa mana lagi kita sekarang?
Sekarang kita akan menuju ke Desa Margamukti.
Mayoritas mata pencarian warga Desa Margamukti.
Adalah sebagai petani yang menanam komoditas hortikultura, terutama kentang dan wortel.
Pemasaran produknya langsung dikelola oleh warga melalui UKM.
Untuk mengentaskan kemiskinan di Desa Margamukti,
Pemerintah desa bersama Puskesos melaksanakan pelatihan untuk warga yang memiliki usaha kecil tersebut.
Agar mampu mengelola dan memasarkan produknya secara lebih luas dengan nilai jual yang tinggi.
Pembangunan infrastruktur jalan juga menjadi perhatian pemerintah desa untuk mempercepat pergerakan ekonomi warga.
Selain itu, pemerintah Desa Margamukti melaksanakan program pemasangan listrik PLN di rumah-rumah warga.
Yang belum mendapatkan akses listrik serta membangun MCK bersama.
Sebagai upaya perbaikan sanitasi masyarakat desa untuk meningkatkan kualitas hidup masyarakat.
nah ini nih ini adalah pemerintah desa yang terkenal di desa magamerti
Program pengentasan kemiskinan di desa.
Salah satunya program Rutilahu.
Rumah tidak layak huni, atau sekarang biasa disebut dengan BSPS.
Bantuan stimulan perumahan swadaya yang sudah dibangun di tahun 2021.
Oh ya, kamu harus tahu juga nih, di Desa Margamukti pada tahun 2020 ada 10 BSPS.
Nah, dan di tahun 2021 itu ada 30 rumah baru yang dibangun selama 2 tahun dan totalnya ada 40 BSPS.

Saja yang paling layak sebagai penerima. Untuk penuntasan kemiskinan.
Dengan instruksi dari Kemendagri.
Dana.
Sekitar 26 KPM per bulan yang akan kita salurkan, plus ditambah tambahan 3 bulan kali 26 KPM.
Jamin untuk rekan-rekan semua, Pak RW, perangkat desa yang lainnya.
Bahwa itu harus betul-betul tepat sasaran.
Coba deh kamu bayangin ya, kalau semua desa Indonesia itu kompak untuk mengentaskan kemiskinan Indonesia.
Aku yakin banget Indonesia akan menjadi negara maju dan menjadi adidaya.
Faktanya Indonesia kan memang mempunyai potensi itu.
Dilihat dari sumber daya alam yang melimpah ruah dan sumber daya manusia yang mayoritas di usia produktif.
Tapi semua itu kan harus melalui proses yang panjang.
Dan mengentaskan kemiskinan itu menjadi salah satu prosesnya.
Dan untuk semua wisata desa itu bisa sangat ngebantu banget mengentaskan kemiskinan Indonesia yang sangat efektif loh.
Karena bisa ngebantu lapangan kerja yang sangat menjanjikan.
Sepertinya kita harus mengunjungi satu desa lagi yang sudah ditetapkan menjadi desa wisata sejak tahun 2011 oleh Bupati Bandung loh.
Dengan memaksimalkan potensi kekayaan alam yang ada di sekitar,
Masyarakat Ciburial perlahan bangkit dari kemiskinan.
Lokasinya berada di Taman Hutan Raya Insinyur Haji Juanda atau Dago Pakar.
Yang merupakan hutan konservasi dan memiliki wisata alam yang menarik.
Seperti Curug Omas, Curug Lalai, Curug Dago, Patahan Lembang, Goa Jepang, Goa Belanda, dan Tebing Keraton.
Warung-warung yang menjajakan jajanan.
Khas dari desa dikelola langsung oleh rumah tangga secara mandiri.
Pemerintah desa mendukung pengusaha-pengusaha kecil dengan memberikan bantuan modal dan pelatihan.
Keberadaan desa wisata ini tentunya menguntungkan bagi kami sebagai warga Desa Ciburial.
Dan sekaligus sangat bermanfaat dengan modal dana desa ini.
Sehingga kami bisa melalui usaha kecil-kecilan.
Dan dengan berbagai pelatihan-pelatihan yang dikasihkan.
Kami bisa mengembangkan usaha dan sekaligus bisa bermanfaat bagi warga kami.
Awalnya tuh memang saya tuh bikin sendiri ya, coba bikin kerajinan bambu.
Ada beberapa mereka yang tertarik.
Jadi dalam rangka memberdayakan masyarakat, kami mengadakan pelatihan, yaitu pelatihan kerajinan bambu.
Daerah situ.
Terus berkembang menjadi sebuah pekerjaan yang akhirnya bisa menambah penghasilan mereka.
Kita pernah kirim ke luar negeri, ada ke Perancis juga, pernah ke Belanda, Amsterdam juga pernah.
Selain mendukung pengembangan desa wisata,
Pemerintah Desa Ciburial juga memberikan perhatian penuh terhadap ketersediaan air bersih.
Untuk masyarakat melalui pengelolaan BUMDes.
Dengan komitmen
Desa-desa mengikuti program-programnya dan sekarang terbukti loh.
Nah, sekarang ini ya perekonomian desa itu pada meningkat semua ya.
Pasti desa-desa yang lain juga melakukan program-program dengan tujuan yang sama.
Yakni zero poverty.
Nah, semua ini juga udah dirangkum di target SDG 1 tahun 2030.
Pertama, menghapus kemiskinan ekstrim.
Yaitu masyarakat yang pengeluarannya di bawah

Kedua, mengurangi setidaknya separuh dari jumlah penduduk miskin.
Baik laki-laki, perempuan, dan anak di segala usia.
Ketiga, memberikan perlindungan yang substansial bagi kelompok miskin dan rentan.
Keempat, memastikan seluruh penduduk mendapatkan hak yang setara.
Untuk mengakses sumber ekonomi, kepemilikan, akses terhadap lahan, dan teknologi.
Terakhir, membangun segala yang dibutuhkan dan memberikan layanan.
Agar masyarakat miskin memiliki daya tahan dan kesiapan dalam menghadapi perubahan iklim.
Krisis lingkungan, ekonomi, sosial, dan bencana.
Sebagai salah satu bentuk dukungan dalam mengentaskan kemiskinan ekstrim.
Pemerintah Kabupaten Bandung telah mengalokasikan.
APBD untuk top up BLT desa sebesar 13.966.200.000 rupiah.
Yang diberikan kepada 15.518 KPM yang tersebar di 270 desa, 31 kecamatan di Kabupaten Bandung.
Yang merupakan hasil pemadanan dengan DTKS Ruta Desil 1 dan pemadanan dengan NIK.
Kemiskinan adalah musuh yang harus kita kalahkan.
Berantas kemiskinan ekstrem bersama Kementerian Desa, pembangunan daerah tertinggal.
Dan Transmigrasi Republik Indonesia untuk melaksanakan pembangunan berkelanjutan di desa.
Indonesia tanpa kemiskinan.